Kejam tuduhanmu padaku, Kanda.
Kamu adalah laki-laki yang Dinda cintai.
Dan tidak mungkin Dinda ingin membunuh Kanda.
Dan untuk keris itu.
Dinda juga tidak tahu kenapa keris itu bisa ada di bawah bantal Dinda.
Keris ini adalah bukti bahwa kamu berencana membunuhku.
Agar kamu bisa menikah dengan Raden Boma.
Karena kamu akan pergi berburu sendirian.
Tidak ditemani para pengawal.
Dinda tidak perlu khawatir.
Aku akan baik-baik saja.
Tolong jaga dengan baik Putri dan calon bayi yang ada di kandungannya ya.
Sendika dawuh Njeng Pangeran.
Jeng Pangeran ndak usah khawatir.
Paman dan Bibi akan menjaga Ndoro Putri Arumdalu.
Sampai titik darah penghabisan.
Terima kasih, Paman.
Kanda akan pulang dan membawakan rusa untukmu.
Karena Kanda yakin sekali.
Kalau calon bayi kita ini.
Dia pasti ingin sekali merasakan daging hasil buruan ayahandanya sendiri.
Dan kenapa Kisanak berada seorang diri di hutan ini?
Apa Kisanak butuh pertolonganku?
Sekali lagi mohon maaf atas kelancangan saya, Pangeran.
Tapi sebenarnya keselamatan pangeran terancam.
Oleh istri Tuan sendiri, Pangeran.
Jangan main-main denganku, Kisanak.
Karena itu tidak mungkin.
Istriku Putri Arumdalu adalah wanita terbaik di negeri ini.
Kalau pangeran tidak percaya, sebaiknya pangeran periksa.
Bahwa di bawah tempat tidurnya Arumdalu terdapat sebilah keris.
Dia sangat menyesal, Pangeran.
Karena dia tidak bisa menikahi Raden Boma.
Tidak mungkin, Kisanak.
Tidak mungkin Putri Alumdalu akan mencintai Raden Boma.
Mohon maaf Pangeran Paksi.
Tapi mungkin pangeran belum tahu tentang hal ini.
Bahwa sebenarnya Arumdalu sudah memadu kasih dengan Raden Boma.
Sebelum dia meninggalkan rumah.
Iya, Tan.
Bahkan dia sudah menyerahkan kehormatannya terhadap Raden Boma, Pangeran.
Dan menurut saya anak yang dikandungnya itu juga anaknya Raden Boma, Pangeran.
Tidak mungkin, Kisanak.
Mohon Pangeran percaya dengan ucapan saya, Pangeran.
Tidak mungkin Putri Arumdalu sejahat itu padaku. Dia sangat mencintaiku. Aku harus
Kata-kata lelaki misterius itu.
saya harus mengumpulkan kata kata lelaki yang tersebut
kau ini kan anak arum dalu
Aku

mengapa tidak berhubung kebiar dit
Sekali lagi mohon maaf atas kelancangan saya, Pangeran.
Tapi sebenarnya keselamatan pangeran terancam oleh istri Tuan sendiri, Pangeran.
Kanda, sedari tadi Kanda tampak merenung.
Kanda bersikap aneh semenjak pulang dari berburu tadi.
Apa salah Dinda?
Ada apa, Kanda?
Coba tolong katakan pada Dinda.
Diam!
kanda biar aku datang
kanda biar aku datang
Aku mau
Bi.
Sepertinya ada sesuatu yang terjadi dengan Kanda Paksi, Bi.
Dia nggak seperti biasanya.
Injih, Bibi juga bingung.
Apa yang membuat Kanjeng Pangeran bisa berubah?
Salahnya Ndoro Arum itu sama pangeran apa?
Jeng Pangeran salah paham sama Ndoro Arumdalu. Ya, Pluk ya.
Jika memang Kanda sudah tidak mencintai Dinda lagi.
Dinda akan pergi dari istana ini.
Tolong Kanda beritahu Dinda apa yang tengah terjadi, Kanda.
Katakan kepadaku dengan jujur.
Kenapa kamu tega mengkhianatiku dan ingin membunuh?
Kanda, apa maksud Kanda?
Iya. Dan tidak perlu berpura-pura lagi.
Karena aku sudah mengetahui semua rencana burukmu itu.
Tega sekali Kanda berpikiran kalau aku punya rencana buruk kepada Kanda.
Kenapa keris ini bisa berada di bawah bantalmu?
Kamu berencana ingin membunuhku, kan?
Aku sudah menyelamatkan kamu, Putri.
Tapi justru ini balasanmu kepadaku.
Kamu tega mengkhianati aku, suamimu sendiri.
Berencana membunuhku agar kamu bisa menikah dengan Raden Boma.
Kanda, kamu sungguh keterlaluan.
Kanda, Dinda sama sekali tidak pernah memiliki keris itu.
Apalagi sampai mengkhianati dan ingin membunuh Kanda.
Lalu memadu kasih dengan Raden Boma, Kanda.
Katakan sejujurnya kepadaku. Anak yang kau kandung ini anak siapa?
Dia pasti bukan anak. Bukan darah dagingku.